Sejumlah emak-emak warga Kecamatan Legok, Kabupaten Tangerang, Banten ini melampiaskan kemarahannya.
Kepada maling motor yang tertangkap warga pada Selasa 10 Oktober.
Para emak-emak juga menasehati pelaku curanmor ini agar tidak lagi melakukan pencurian dan meminta pelaku mencari kerja.
Rabu sore, pemilik sepeda motor mengatakan pelaku berinisial CC bersama dua pelaku lainnya terpergok saat akan mencuri sepeda motor miliknya.
Dua pelaku berhasil meloloskan diri, sementara satu pelaku ditangkap dan sempat menjadi bulan-bulanan warga sebelum akhirnya menjadi sasaran kemarahan emak-emak.
Setelah berhasil diamankan, pelaku kemudian diserahkan ke Polsek Legok untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.
Polisi kini masih mengejar dua pelaku lainnya yang kabur.

Sementara itu, sejumlah ibu-ibu di Dusun Sembang, Kecamatan Klari, Kabupaten Karawang, Jawa Barat, Sabtu sore.
Mendatangi tempat lokalisasi yang berada tepat di pinggir saluran irigasi.
Ibu-ibu ini masuk dan menggeledah seluruh ruangan untuk mencari PSK yang berada di lokalisasi itu.
Namun karena sudah mengetahui kedatangan para ibu-ibu,
beberapa psk berlari ke tempat yang berada di pinggir saluran irigasi

Para ibu ini merasa kesal dan geram serta khawatir jika aktivitas lokalisasi menyeret suami mereka.
Menurut Ketua Pembinaan Kesejahteraan Keluarga setempat,
Penggerebekan yang diikuti oleh puluhan ibu-ibu itu merupakan aksi yang kesekian kalinya.
Setiap kali digerebek, lokalisasi itu hanya tutup beberapa hari saja.
Para ibu-ibu pun berharap pemerintah turun tangan untuk menutup tempat lokalisasi secara permanen.
Tim Liputan CNN Indonesia.